Miss Kunti mengumpulkan kekuatan.
Kacau lah ya.
Aku harus serang.
Kok dipindahin sih?
Itu kan lagu kesukaan ibu.
Lah, Raya juga baru dateng.
Ini dipegangin dulu nih.
Tuh kan, sekarang.
Ayah. Ah, pasti ayah kan yang mindahin itu lagunya.
Loh, loh. Siapa yang mindahin? Ayah baru datang ke sini.
Bikin apa sih, Bu?
Jun, maksud kamu masuk ke mana?
Ini kita udah di rumah, udah masuk di rumah.
Aneh banget nih si Jun ih.
Enggak ya, maksudnya bukan ayah. Bu.
Nih, bantu nih ya. Tambahin itu ya.
Bos Jun, mainnya jorokan ah.
Ada apa sih, Bos Jun?
Waduh, tekonya hilang.
Aku juga gak tahu.
Mereka bisa masuk.
Padahal kan Om Jin udah pagerin pakai setruman, Bos Jun.
Mulai lagi nih, aneh, ngomong sendiri.
Lihat nih si Jun, mulai lagi ngomong sendiri.
Jun, udah deh.
Kamu jangan aneh-aneh gitu.
Enggak kok ya.
Jun pergi main dulu.
Nyetirnya bagaimana sih?
Ya.
Itu udah kuda kotak.
Kudanya gede bingit ya.
Bos, ini bukan kuda, tapi mobil.
Bikin heboh aja.
Kalau nggak bisa ngurus mobil, pergi ke bengkel.
Biar orang bengkel yang benerin.
Asal Popi tahu ya.
Ini mobil itu belinya pakai uang, bukan pakai daun.
Ya udah minta benerin.
Jangan utak-atik sendiri, malah jadi rusak.
Lebih berisik daripada mobilnya.
Pasti dia ingin merebut teko itu.
Pantasnya kita pindahkan ke alam lain.
Kebun lah. Dia tidak pantas tinggal di istana ini.
Makanannya masih nyangkut ya? Yang nyangkut di
Daging.
Gak usah pakai alasan. Buktinya.
Udah deh, gak usah ngeles, gak usah ngeles kayak bajai. Aku aja, ngaku.
Mom, bukan Popi yang makan.
Hidupnya stres, tidak pernah bahagia.
Iya, dansa begitu, itu lebih bagus.
Itu dia pencurinya.
Sini kan tekonya.
Harus diamankan biar pangeran tidak dipenjara.
Di dalam istana tidak ada.
Iping pasti keluar.
Tapi di mana ya?
Ketemu di sini nih.
Atau mau di...
Salam jumpa lagi dari saya.
Saya adalah Panglima Jin.
Yang selalu setia menemani pangeran.
Pakai cium-cium segala, lu kan pengkhianat.
Itu pasti pura-pura doang tuh.
Bilang. Makanya jangan main-main nyosor.
Aku ini bukan pengkhianat.
Aku ini Panglima Jin yang selalu setia pada pangeran.
Sumpe, sumpe deh.
Nah, di mana tekonya?
Tekonya dibawa Iping dan Uping.
Ke rumahnya Miss Kunti.
Yang bawel dan cerewet itu.
Mereka sudah berteman.
Ya udah, Bos Jun di sini aja ya.
Kita ke sana sekarang.
Oke lah kalau begitu.
Oke lah kalau bak bak bak bak begitu.
Aduh, daripada stres mikir macem-macem.
Mendingan yoga dulu. Aduh.
Miss Kunti mengumpulkan kekuatan.
Kacau lah ya.
Aku harus serang.
Kenapa ya?
Teriak-teriakan Moni nggak?
Justru Bogi ke sini gara-gara teriakan Momi.
Tapi Bogi yakin deh.
Momi itu teriak-teriak gara-gara di rumah ini ada hantunya.
Mendingan Popi panggil pengusir hantu.